Kita ke informasi tentang warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Ya, menjelang batas akhir tebusan, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengaku
Pemerintah masih melakukan koordinasi terkait pembebasan 11 warga negara Indonesia.
Banyaknya kontak senjata yang terjadi di wilayah Filipina diakui Menteri Retno Marsudi.
Menjadi penghambat jalannya koordinasi.
Meski demikian, Menteri Luar Negeri menolak mengikuti ancaman Abu Sayyaf.
Yang memberikan tenggang waktu hingga 15 Agustus 2000.
Retno mengaku pihaknya akan menjalankan misi pembebasan sandera.
Sesuai waktu yang ditentukan pemerintah Indonesia.
11 sandera terdiri dari 7 anak buah kapal tunda Charles 01.
Yang disandera kelompok Abu Sayyaf pada 20 Juni lalu.
Kemudian tiga anak buah kapal Pukat Tunda milik Chia Tong Lim.
Yang disandera pada 9 Juli 2016.
Dan satu sandera lainnya merupakan WNI.
Yang diculik di wilayah perbatasan Malaysia-Filipina, Kinabatangan, Sabah, Malaysia.
Kita tetap akan bekerja dengan pace kita saat ini.
Situasi lebih sulit itu maksudnya kondisi seperti apanya?
Seperti tadi saya sampaikan, dari faktor dinamika di lapangan ya.
Terjadi pertempuran-pertempuran di lapangan.
Itu kan juga tentunya merupakan satu elemen yang mempersulit upaya untuk pembebasan.